apa anaknya ibu tadi yang berumur tiga puluh satu tahun dan ibunya yang berumur enam puluh empat tahun dua duanya positif corona itu ada di indonesia di sini
Memberikan.
Pernyataannya kita.
Saksikan bersama.
Bahwa yang Jepang ini ke Indonesia bertemu dengan anak yang anaknya.
Ibu tadi yang berumur 31 tahun dan ibunya yang berumur 64 tahun, dua-duanya positif corona itu ada.
Di Indonesia, di sini. Daerah mana, Pak? Di rumah sakit mana, Pak? Rumah sakit.
Kan lebih detail oleh Menteri.
mau tanya ini kan melalui musuh kemarin ada penghentian sementara dari lima a
Jelasin oleh Dokter Terawan. Mau tanya, ini kan menyusul kemarin ada penghentian sementara dari jemaah takut akan virus corona dan dari DPR sendiri meminta pemerintah untuk Enggak.
Saya kira semua negara sekarang ini semuanya hati-hati, termasuk kita sejak awal juga hati-hati.
Tetapi sekali lagi, ini semuanya sudah ditangani oleh tim dan kita.
Bekerja seperti biasanya.
himbawan pada masyarakat pak sudah dalam kegiatan
Dalam negerinya sendiri, Pak, terhadap virus corona ini apa aja? Hmm? Penguatan dalam negerinya sendiri dari bidang kesehatan. Hmm? Penguatan.
penguatan dalam kegiatan
Kesehatan di dalam negeri, Pak.
Nanti Dokter Terawan menyampaikan.
Himbauan untuk masyarakat kita, Pak, agar lebih waspada dari corona? Ya.
Saya kira sejak awal saya sampaikan bahwa kita harus menjaga higienis.
Banyak mencuci tangan kita.
Penting sekali kontak-kontak yang tidak perlu, saya kira tidak perlu dilakukan terlebih dahulu.
Kemudian juga menjaga tubuh agar fit sehingga imunitas itu ada dari dalam kita.
pak pemerintah kan memberi insentif untuk
Kan sudah dikelilingi oleh negara-negara yang terkena virus corona.
Indonesia kan sudah dikelilingi oleh negara yang beberapa negara yang terkena virus corona.
Tetapi masker-masker di Indonesia ini sudah mulai kehabisan, Pak.
Dan masyarakat itu sudah mulai langka untuk mencari masker.
Mungkin dari pemerintah sendiri.
Ya, nanti Dokter Terawan.
Pak, pemerintah kan memberi insentif untuk pariwisata.
Nah, sementara ini juga baru ada kasus kejadian dari WNA nular ke WNI yang ke Indonesia.
Insentif untuk pariwisata seperti.
Diskon tiket pesawat, terus biaya untuk influencer itu apa tidak menambah risiko?
Enggak, itu berbeda.
Insentif itu kan kita berikan untuk wisatawan dari daerah-daerah yang sudah diperkirakan.
Tidak menjadi epicentrum dari virus corona.
Saya kira sudah dihitung semuanya.
Karena kita ingin kasus-kasus ini terselesaikan, tetapi ekonomi kita juga pada kondisi yang
Baik dan normal, itu keinginan kita.
Ya, saya kira itu. Pak Terawan.